Pasca testing massal COVID-19 ketiga yang dilakukan hari ini di kawasan Krukut, Jakarta Utara,
Dari 119 peserta yang melakukan tes antigen dan PCR,
Diketahui 10 orang dinyatakan positif.
Sehingga total hasil positif di kawasan ini menjadi 40 orang.
Dari temuan ini, 14 kasus di antaranya merupakan probable varian Omicron.
Kita upayakan sebanyak-banyaknya warga untuk melaksanakan swab.
Karena kita evaluasi hari ini cukup banyak tantangannya.
Perlu pendekatan-pendekatan yang lebih tinggi lagi untuk menjangkau lebih banyak warga.
Senin pagi petugas gabungan Satgas COVID-19 mendatangi satu persatu rumah warga.
Di Kecamatan Taman Sari, Jakarta Barat untuk menjalani tes swab antigen.
Kegiatan ini merupakan tracing lanjutan mengantisipasi.

Dalam prosesnya, petugas sempat kesulitan membujuk sejumlah warga yang membandel.
Karena tidak mau dites swab antigen.
Kita hari ini yaitu melakukan tes swab antigen.
Target kita adalah 500.
Kita lakukan di 4 titik Kelurahan Krukut.
Sejauh ini sudah ada 36 warga yang dinyatakan positif virus COVID-19 varian baru.
Dari jumlah tersebut, 34 di antaranya sudah dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat.
Sementara dua orang harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Petugas Satpol PP Kecamatan Senen dan Polisi Polsek Senen Jakarta Pusat.
Menggelar razia prokes di Pasar Kwitang, Senen, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Dalam razianya masih banyak didapati beberapa pedagang dan pembeli tidak memakai masker.
Dengan alasan lupa.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan Indonesia memiliki potensi terkena gelombang. Vaksinasi booster, Bapak Presiden juga tadi sudah menyetujui dan akan ada
Pemerintah pun mengimbau masyarakat untuk tetap patuh terhadap protokol kesehatan.
Dan menahan diri untuk tidak keluar.

Kenaikan transmisi Omicron.
Omicron akan jauh lebih tinggi dari Delta.
Tetapi yang
Dirawat jauh lebih sedikit.
Sehingga strategi layanan dari Kementerian Kesehatan akan digeser.
Yang sebelumnya fokusnya ke rumah sakit, sekarang fokusnya ke rumah.
Karena akan banyak orang yang terkena dan tidak perlu ke rumah sakit.
Nah, Kementerian Kesehatan sudah melakukan penelitian untuk ke-414 pasien Omikron ini.
Apa gejalanya, gejala apa yang hanya perlu dirawat di rumah.
Which is sebagian besar akan begitu.
Gejala seperti apa yang dirawat di isolasi terpusat seperti Wisma Atlet?
Gejala seperti apa yang masuk rumah sakit.
Mana yang sedang dan mana yang berat.